Sementara untuk memeriahkan konferensi perkotaan PBB,
Pemerintah Kota Surabaya menyiapkan sejumlah festival untuk menghibur para delegasi.
Salah satunya adalah Festival Tunjungan.
Karena itu, bagi warga Surabaya yang hendak ke pusat kota,
Sebaiknya mengambil jalan alternatif.
Karena mulai pukul 4 sore nanti sejumlah jalan protokol akan ditutup.
Untuk memeriahkan event internasional Prepcom 3.
UN Habitat, pemerintah Kota Surabaya tidak hanya memperindah dan mempercantik Kota Surabaya.
Tapi juga menggelar beberapa festival untuk menghibur para delegasi.
Salah satunya adalah Jalan Raya Tunjungan.
Di mana kawasan ini akan menjadi tempat festival yang akan disuguhkan.
Kepada ribuan delegasi dari 137 negara.
Kawasan ini disulap menjadi kota tua yang cantik.
Dengan ratusan lampion yang membentang di atas jalan raya.
Dan sejumlah lampu taman klasik yang berdiri di tepi jalan.
Untuk mempercantik beberapa kawasan kota Surabaya.
Risma mengaku mengeluarkan biaya kurang lebih 70 juta rupiah.
Biaya tersebut untuk membeli lampu taman serta lampion.
Sementara untuk cat bangunan heritage.
Yang ada di sepanjang Jalan Tunjungan.
Mendapatkan bantuan dari sebuah pabrik cat.
Sementara untuk taman gantung.
Merupakan kompensasi dari penyewa jembatan Siola.
Yang menjadi aset pemerintah kota Surabaya.
Karena ini kan bukan apa namanya.
Desain gitu kan.
PBB nggak mendesain Surabaya jadi tuan rumah.
Tapi karena kemudian aku yang ngotot.
Nah, makanya saya ingin memberikan yang terbaik lah ya.
Sementara untuk menghindari kemacetan.
Pemerintah Kota Surabaya akan melakukan sejumlah rekayasa lalu lintas.
Di beberapa jalan protokol mulai tanggal 25 hingga 27 Juli.
Bagi warga yang hendak ke tengah kota,
Seperti Jalan Wali Kota Mustajab.
Dan Wijaya Kusuma.
Lebih baik mencari jalan alternatif.
Karena jalan tersebut akan ditutup hari ini.
Mulai pukul 4 sore hingga 10 malam.
Begitu juga Jalan Tunjungan.
Dan Jalan Praban yang akan dipergunakan festival.
Akan ditutup mulai pukul 4 sore hingga 10 malam.
Selain penutupan jalan.
Polisi juga akan memperlakukan sistem kontraflow.
Agar tidak terjadi penumpukan kendaraan.
jangan lupa like share dan subscribe ya